Para petani antri berjam-jam di depan distributor pupuk bersubsidi di Brebes pada Kamis lalu. Mereka berusaha mendapatkan pupuk bersubsidi dengan harga Rp125.000 per kantong 50 kg atau hanya seperempat harga pupuk non-subsidi. Mereka memaksakan diri meski berdesakan karena barang sempat kosong di distributor resmi. Bahkan ada petani yang terpaksa membeli pupuk toko bukan distributor resmi dengan harga Rp190.000. Pak, ke sini mau ngapain, Pak? Ya mau beli pupuk. Beli pupuk. Iya. Dari jam berapa antri, Pak? Ya dari jam 11. Belum dapat? Belum. Kenapa belum dapat, Pak? Ya karena sesek sih begini, jadi yang udah dapat kembali lagi. Yang udah apa dilayani beli lagi. Pengawas distributor pupuk bersubsidi
Yaitu Kepala Bidang Perdagangan Dinas Koperasi Usaha Kecil Menengah.
Dan Perdagangan Brebes menyatakan akan meneliti penyebabnya.
Menurutnya, alokasi pupuk subsidi untuk Kabupaten Brebes.
Cukup untuk memenuhi kebutuhan petani.
Selain itu, data di tangannya memperlihatkan.
Hanya 1.105 ton yang belum tersalurkan.
Dikatakan bahwa pupuk tidak ada, itu sebenarnya pupuk ada.
Jadi kelangkaan pupuk.
Bahasanya itu kelangkaan pupuk.
Kalau pupuk ada, bukan tidak ada pupuk.
Pupuk ada, tetapi ada kelangkaan. Nah,
Karena ada kelangkaan tentu ini yang harus kita bedah.
Mana saja pihak-pihak yang membuat pupuk itu menjadi langka, kan seperti itu.
Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Brebes.
Juga mengungkapkan hal serupa.
Jika ada yang belum dapat,
Ia menduga karena petani ini belum terdaftar.
Pada rencana definitif kebutuhan kelompok RDKK elektronik.
Jadi yang menyatakan tidak mendapatkan pupuk bersubsidi.
Itu kemungkinan adalah para petani atau siapa pun yang belum terdata pada.
RDKK. Jadi pada dasarnya ada pupuk itu ada.
Sedang distributor pupuk menyatakan.
Para petani harus menggunakan kartu tani untuk membeli pupuk bersubsidi.
Dan kadang mesin mati sehingga kesulitan.
Sejauh ini menurut mereka.
Persediaan pupuk tidak mengalami masalah dan tersedia sesuai kebutuhan.
Bukan namanya kelangkaan pupuk.
Tapi mekanisme teknis untuk pembelian pupuknya kan.
Sebagaimana dianjurkan pakai kartu tani.
Dan kartu tani itu kadang di mesinnya itu ada gangguan.
Kadang juga kuotanya itu belum terisi maksimal.
Dan kartu tani tersebut kadang ada yang aktif dan ada yang nggak aktif. Jadi mereka.
Soal pupuk subsidi, petani berharap agar mendapatkan perhatian serius.
dan memiliki keuntungan yang lebih baik
Mereka meminta diberikan kemudahan dalam mendapatkannya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.